Pemerintah sedang mendorong penggunaan energi listrik rumah tangga.
Melalui rencana konversi gas LPG 3 kg ke kompor listrik berdaya 1000 watt.
Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral tengah melakukan uji coba.
Dengan membagikan kompor listrik gratis ke 1.000 rumah tangga.
Pemerintah mengklaim rencana konversi ini dinilai bisa menghemat pengeluaran.
Dan pemberian subsidi yang tepat sasaran.
Kebijakan konversi kompor gas 3 kg ke kompor listrik dinilai terburu-buru.
Sehingga banyak pihak menduga rencana ini sebagai cara.
Untuk memaksa warga menaikkan kapasitas listrik.
Bima Yudhistira menilai.
Ambisi pemerintah untuk mendorong penggunaan listrik ini.
Lebih banyak dilakukan di hilir.
Jika tak dipikirkan dengan matang,
Konversi ini akan menimbulkan masalah baru di masyarakat.
Seperti tagihan listrik yang membengkak.
Serta infrastruktur di daerah yang belum memadai.
Harus ada integrasi.
Hulunya ini sumber dari kompor listrik harus energi terbarukan.
Harus ada jaminan itu dulu.
Baru kemudian di ujungnya menggunakan kompor listrik.
Jadi ada integrasi.
Kalau sekarang kelihatannya pembenahannya dilakukan di hilir.
Masyarakat disuruh adaptasi dengan kompor induksi, kompor listrik.
Sejak bulan Agustus.
Sebagian warga di kawasan Sanur Denpasar, Bali telah menggunakan kompor listrik.
Sebagai bagian dari uji coba konversi energi.
General Manager PLN Unit Induk Distribusi Bali Iwayan Udayana menyebut,
PLN menanggung biaya untuk pengadaan kompor serta instalasi listrik.
Dia juga menjelaskan jika tarif listrik yang dibebankan masih sama.
Hingga bulan Desember dan akan menyesuaikan dengan aturan baru.
Yang ditetapkan oleh pemerintah.
Sebagian warga merasa keberatan dengan rencana konversi ini.
Mereka khawatir jika suatu saat listrik padam.
Para ibu rumah tangga malah tidak bisa memasak karena kompornya mati.
Mereka juga khawatir beban pembayaran listrik semakin membengkak tiap bulannya.
Soalnya nanti beban listriknya jadi nambah.
Jadi makin mahal bayarnya.
Sementara masak harus tiap hari ya, Bu.
Sehari Ibu bisa masak berapa kali, Bu?
2 sampai 3 kali.
Dua, tiga.
Selain ibu rumah tangga,
Pedagang keliling juga mengaku masih bingung.
Jika kompor gas LPG 3 kg harus dihilangkan.
Dan diganti menggunakan kompor listrik.
Kalau itu udah habis.
Harus ke mana?
Ibu mah keliling ya.
Sebelumnya sempat beredar bahwa pemerintah dan DPR sepakat.
Untuk menghapus daya listrik 450 watt.
Dan menaikkannya menjadi 900 watt untuk rumah tangga.
Namun isu itu ditepis oleh Presiden Joko Widodo.
Yang mengatakan bahwa pemerintah tidak akan menghapus daya listrik paling rendah.
Di rumah tangga itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
mengucapkan terima kasih